Ya, selamat pagi, Anda menyaksikan Go Mudik.
Berikut adalah informasi seputar arus balik selengkapnya.
Dan di tengah ramainya arus balik Lebaran,
Di ruas Pantura ada hal menarik yang dilakukan oleh petugas kepolisian Cirebon, Jawa Barat.
Seorang polisi dengan semangat mengatur arus lalu lintas dengan cara berjoget.
Yang dikombinasikan dengan gerakan mengatur kendaraan.
Ya, beginilah gaya Kapolsek Ciwaringin, Kabupaten Cirebon.
Ajun Komisaris Polisi Tutu Mulyana.
Di tengah persimpangan Palimanan yang tengah padat karena arus balik Lebaran,
Ia mengatur lalu lintas dengan cara berjoget.
Tutu mengkombinasikan jogetnya dengan gerakan mengatur lalu lintas kendaraan.
Alhasil, aksinya menarik perhatian warga yang sedang melintas.
Dengan berjoget, para polisi saling menghibur.
Kan? Lucu.
Lucu.
berapa lama tadi berjoget itu
ya selama dua tahun
Daripada di
apa terhibur atau gimana

Itu apa solusi sendiri buat biar nggak macet.
Tapi sambil mengatur juga.